Merasa kagum brand-brand Indonesia, brand lokal. Jadi bukan hanya produksi lokal. Karena bisa aja brand.
Kalau yang ada di sini saya menyaksikan brand lokal, produksi lokal, dan pangsa pasarnya itu besar.
Bahkan sebagian dimulai oleh anak-anak yang usianya belia.
Jadi bangga sekali menyaksikan berkumpul pelaku-pelaku industri kecantikan.
Dan pasar ini besar sekali.
Seringkali tidak menjadi perhatian utama.